Ya, meski pandemi virus corona belum berakhir, sejumlah ruas di jalanan atau jalanan di ibu kota ini terlihat ramai pada Senin pagi.
Himbauan untuk menjaga jarak sosial atau physical distancing yang masih berlaku nyatanya tidak menyurutkan sebagian warga ibu kota untuk beraktivitas.
Sejumlah ruas jalan protokol ibu kota yang terlihat ramai Senin pagi tadi ada di ruas Jalan MT Haryono, Jenderal Sudirman, kawasan Kuningan, dan Jalan Fatmawati.
Sejak mewabahnya virus corona dan himbauan work from home atau bekerja dari rumah, lalu lintas di Jakarta cenderung sepi.
Tidak terlihat adanya kemacetan seperti pada masa normal.
Menurut data spesialis teknologi lokasi TomTom, pada 2019 pada hari dan jam yang sama, tingkat kemacetan di Jakarta mencapai 60%.
Namun akibat wabah corona, dalam beberapa pekan terakhir tingkat kemacetan Jakarta tak lebih dari 10%.